Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 dalam rapat koordinasi sore tadi memerintahkan untuk melakukan desentralisasi sampah di Sleman, Bantul, dan Yogyakarta.
Hal ini untuk mengatasi krisis sampah di Daerah Istimewa Yogyakarta akibat ditutupnya TPA Piyungan tanggal 23 Juli hingga 5 September mendatang.
Sultan meminta agar pemerintah Kabupaten Sleman mulai menggunakan kawasan Taman Martani, Kalasan, Sleman sebagai tempat pembuangan sementara yang nantinya bisa dinaikkan menjadi tempat pembuangan akhir khusus untuk Kabupaten Sleman.
Sementara Kabupaten Bantul diperintahkan untuk meneruskan program sampah selesai di tingkat kelurahan, yakni pemilihan sampah organik anorganik yang selama ini sudah dijalankan di sejumlah kelurahan.
Sultan juga memerintahkan agar sampah-sampah yang menumpuk dapat diangkut dalam rentang waktu 2 hingga 3 hari ke depan.
Transisi satu itu kan sudah ada tempatnya.
Jadi tidak sedang buat tempat yang baru ya.
Karena satu sudah ada tempatnya.
1747 meter persegi tadi itu.
Sampai kapan ya kita lihat.
Kita akan evaluasi setiap 3 hari sekali.
Sehingga upaya yang kedua adalah mempercepat proses transisi 2 selesai.
Yang nanti punya usia cukup pendek.
Kira-kira teorinya itu Maret.